Sejak viral beberapa hari lalu, pria asal Driyorejo,
Gresik ini jadi sasaran hujatan warganet.
Ia mengolok-olok para pengunjung sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya yang menggunakan masker.
Berbekal video yang viral, polisi berhasil melacak perekam video.
Dan berhasil juga melacak keberadaan si pemilik akun dan mengamankan Putu Aribawa.
Seperti biasa, endingnya bisa ditebak.
Pria 27 tahun itu meminta maaf.
Namun polisi tetap menindak pelaku sesuai aturan.
Selain denda administratif Rp150.000, pelaku juga diserahkan ke Satpol PP.
Selama 1 kali 24 jam, Putu harus bekerja sosial, melayani, menjaga,
Dan menyuapi para penghuni di lingkungan pondok sosial.